Sempat vakum pada 2021 akibat pandemi, Java Jazz Festival kembali digelar untuk yang ke-17 kalinya.
Sederet artis baik lokal maupun mancanegara akan mengisi acara yang berlangsung selama 3 hari ini.
Musisi seperti Andien, Afgan, Yura Yunita, Maliq and The Essentials, Kahitna hingga artis luar seperti Jojo, PJ Morton, dan The Temptations.
Akan menyapa penggemarnya di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Pihak penyelenggara belum dapat menargetkan jumlah penonton pada tahun ini.
Mengacu pada 2019 lalu, penonton Java Jazz mencapai 114 ribu orang.
Penonton Java Jazz edisi ke-17 ini wajib sudah vaksinasi lengkap dua dosis dan masuk ke area festival dengan Peduli Lindungi.
Dan untuk mengetahui suasana Java Jazz setelah sempat vakum,
Pada 2021 kita sudah terhubung dengan koresponden produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar langsung dari Kemayoran, Jakarta.
Reza, selamat malam. Bagaimana gambaran suasana Java Jazz yang kembali digelar tahun ini? Apa saja yang menarik di sana?
Ya, selamat malam Eva. Mohon maaf saya tidak dapat dengan jelas mendengar.
saya tidak dapat mendengar anda namun saat ini saya berada di
Di Java Jazz Festival 2022 yang akan digelar pada tanggal 27 hingga 29 Mei 2022.
Sempat vakum pada tahun lalu, akhirnya Java Jazz kembali digelar pada tahun ini dengan menampilkan tiga headliners.
Ada Jojo, lalu ada juga PJ Martin, sang pemenang Grammy, lalu ada juga The Temptation Review.
Dan festival musik jazz terbesar di Indonesia kali ini juga tidak hanya mendatangkan musisi internasional saja.
Namun juga mendatangkan musisi nasional.
Ada Raisa, ada Afgan. Lalu tadi jam 6 di stage outdoor utama ada Malik The Essentials.
Lalu nanti malam jam 22.30 akan ada run, dan memang di Java Jazz 2022 ini nanti akan ada 10 stage, baik di indoor maupun outdoor.
Dan memang semenjak pemerintah menerapkan bahwa masyarakat tidak wajib untuk memakai masker di luar ruangan pada tahun ini.
Protokol kesehatan dilonggarkan.
Pembelian tiket diperketat, yaitu para masyarakat wajib untuk sudah 2 kali vaksin.
Dan berbicara mengenai antusias dari para pengunjung, sudah ada bersama saya malam ini pengunjung ataupun penonton Java Jazz 2022.
Selamat malam, dengan Kak siapa?
Halo, selamat malam, saya Tiwu.
Kak Tiwu dan Kak Armi ya. Kak Tiwu dan Kak Armi ini gimana perasaannya bisa nonton Java Jazz lagi tahun ini?
Senang banget rasanya kayak setelah dua.
Tahun pandemi kebetulan aku pengunjung reguler dari Java Jazz pertama masih di JCC.
Terus sekarang akhirnya setiap tahun gak pernah absen, gak datang, selalu datang.
Dan akhirnya kembali di sini tuh rasanya kayak aduh seneng banget ya.
Walaupun awal kayak wow, di kerumunan orang setelah lama pandemik agak kayak gimana, is this real gitu.
Tapi akhirnya senang banget pas udah masuk nonton konser musiknya, kayak happy banget.
Apalagi sebagai musisi, kayak konser musik udah.
Kembali lagi gitu.
Terbayar semua tahun ini ya.
Kalau Kak Army sendiri ini tahun ini mau nonton siapa nih spesialnya?
Mau nonton Kane Harold, ada pemain trompet dari Amerika.
Kayak bakal keren banget sih.
Terus tadi udah nonton Kasih Hanuraga, nonton Malik and the Essentials juga.
Nanti bakal ada run juga.
Banyak banget, seru banget.
Banyak banget ya.
Kalau tadi pembelian tiketnya apakah lancar atau bagaimana?
Sebenarnya agak prosesnya katanya sih karena pandemik.
Bikin username dulu.
Kalau biasanya kan cuma scan barcode masuk.
Jadi sebenarnya agak ribet, tapi mungkin itu yang harus dilakukan supaya prokes ya.
Supaya aman gitu.
Agak ribet tapi ya memang harus begitu sih.
Untuk harapannya sendiri di Java Jazz tahun depan mungkin atau dari evaluasi tahun ini, apakah ada sesuatu hal yang ingin diucapkan?
Aku pengennya banyak lagi musisi jazz yang main swing ya.
Yang dari luar datang ke sini ya.
Harus main Latin jazz, terus apalagi dan banyak musisi Indonesia yang harus juga main di sini ya. Lebih banyak lagi. Iya.
Terutama yang anak-anak muda harus bisa explore di Java Jazz ini.
Kak Armi, Kak Tiwu, terima kasih banyak.
Atas waktu cnn.
Selamat nonton kembali.
Ya, dan Eva, ini untuk harga tiket Java Jazz 2022 ini dibanderol seharga 700.000.
Dan untuk menonton para headliner yaitu Jojo, PJ Martin dan juga The Temptation Review ini, para masyarakat wajib untuk
Membayar kembali seperti Jojo ini wajib membayar 100.000.
Dan juga untuk PJ Martin 150.000.
Dan untuk The Temptation Review ini para penonton wajib menambahkan biaya sebesar 450.000.
Dan masyarakat juga bisa membeli tiket ini secara offline dan juga online.
Namun disarankan untuk membeli online karena satu tiket hanya untuk satu identitas saja.
Dan penonton ini kenapa?
Di belakang saya terlihat ramai, Eva, karena saat ini hujan sedang turun.
Jadi penonton yang ada di outdoor ini sedang berteduh di hall.
Dan saat ini yang tampil ada Gab Bondok, penyanyi jazz asal Filipina di salah satu stage indoor.
Dan sebentar lagi di jam 9 malam akan ada penampilan headliners pertama, yaitu Jojo.
Dan seperti yang tadi sudah saya sebutkan, protokol kesehatan di sini diperketat.
Salah satu caranya dengan pembelian tiket ini.
Para masyarakat wajib sudah vaksin sebanyak dua kali.
Dan bagi masyarakat, jika berbicara tentang festival ataupun konser ini wajib sekali mengisi perut.
Agar tidak pingsan begitu ataupun tidak dehidrasi.
Dan di sini juga disediakan beberapa tenan makanan dan minuman, Eva.
Dan saya kayaknya mau nonton juga Jojo setelah ini.
Jadi mungkin Eva dan juga para penonton besok mau nonton juga bareng saya.
Saya tunggu. Eva.
Menonton kalau begitu, Reza.
Reza Siregar melaporkan langsung dari Kemayoran, Jakarta.